Ya, penambahan baru ataupun rekor baru penambahan kasus COVID-19 hari ini kembali mengundang tanya publik.
Bagaimana sebenarnya penanganan kasus COVID-19 di Indonesia dan apa yang menyebabkan rekor-rekor yang baru terus bermunculan?
Dan apa yang harus dievaluasi dan juga seberapa bahaya situasi ini?
Kita akan coba ulas pada malam hari ini dengan dua narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Pak Triunis Miko, epidemiolog dari FKM UI. Selamat malam, Pak Miko.
Selamat malam, Mas Renhat.
Pak Miko ini juga anggota tim Satgas COVID-19 ya, Pak?
Baik, dan juga ada Pak Hermawan Saputra, Dewan Pakar dari IAKMI. Selamat malam, Pak Hermawan.
Selamat malam, Bung Reinhard.
Ya, sebelum saya akan mulai dialog atau berdiskusi, coba kita akan lihat dulu ini Bapak-Bapak sekalian bagaimana sepekan ini penambahan angka COVID-19 ya.
Paling tidak dari hari Senin sampai dengan hari ini yang menembus rekor 8 ribuan kasus.
Kita coba.
Tampilkan di layar agar pemirsa juga bisa lebih jelas melihat penambahan dan penambahan kasus COVID-19 ini.
Kita lihat dari hari Senin terlebih dahulu.
Senin itu penambahan 4.617 kasus ya, kasus COVID-19 ini dia grafiknya.
Kemudian di hari Selasa bertambah 5.092 kasus.
Kemudian kemarin hari Rabu 5.533 kasus.
Dan hari ini ya yang puncak rekor tertinggi.
Sepanjang kasus COVID-19 ada di Indonesia, penambahannya ada delapan.
Saya ke Pak Hermawan terlebih dahulu, Pak.
Dari penambahan yang terjadi hari ini, apa yang Anda lihat, Pak?
Apa yang terjadi dan apa yang perlu dievaluasi?
Ya, pertama dari data hari ini yang ada adalah rekor tertinggi ya, pengumuman harian.
Walaupun ini kalau ditanya apakah ini kasus harian atau kasus per tanggal 3 yang hasil pembuktian laboratorium.
Nah, menurut Satuan Tugas Penanganan COVID di pusat pada level nasional ini merupakan delay data.
Ada kenaikan tertinggi sekarang ini dari Papua.
Nah, menurut Satgas ini adalah delay data yang numpuk sejak tanggal 29 atau 19 November yang lalu ya.
Kurang lebih sekarang udah 6 hari atau 5 hari.
Nah, hanya saja begini, dalam pengelolaan dashboard data secara nasional ini,
Tidak hanya peran dari satuan tugas, tetapi ada multi stakeholders.
Laporan yang masuk melalui Kementerian Kesehatan dan memang ini jalur yang paling banyak.
Yang kemudian ada jalur yang datang dari gubernur yang sifatnya konfirmasi atau provinsi.
Nah, data-data ini yang kemudian diolah, diverifikasi, dan pada akhirnya muncul data ini yang dilaporkan harian oleh Satuan Tugas Nasional melalui web dan akses informasinya.
Nah, hanya saja begini, setelah 9 bulan berlalu, sekarang kita masuk bulan ke-10 Desember ini dalam menghadapi COVID-19.
Rupanya.
Sistem informasi kita, penanganan dan pengelolaan data nasional itu belum optimal.
Masih ada parsial-parsial tata kelola data, entah ini datang dari daerah, entah ini dari Kementerian Kesehatan.
Entah dari provinsi atau bahkan di internal satuan tugas sendiri.
Berarti ada problem dalam pengelolaan data informasi secara cepat dan tepat.
Nah, maka data ini pun menjadi sangat penting kalau kita kaitkan dengan semua dinamika-dinamika yang terjadi dalam sosial aktivitas kita.
Sosial politik, sosial ketenagakerjaan, sosial pariwisata, hingga sosial keagamaan.
Nah, ini semua yang kita temukan di dalam lapangan yang luar biasa.
Kapasitas testing kita masih terbatas.
Ini juga sejalan ya dengan testing capacity kita.
Hari ini juga termasuk rekor karena dari 50 ribu spesimen, kurang lebih 62 ribu spesimen.
Jadi ditemukan kasus juga 8.000 lebih.
Namun demikian catatan Bung Reinhardt, data ini harian saat ini.
Ada 133 laboratorium juga yang belum melaporkan datanya.
Jadi boleh jadi kalau kita kumulatifkan andai 133 lab lainnya yang melakukan pemeriksaan PCR melaporkan data ini,
Jangan-jangan kita bisa tembus di angka 10.000 dalam hari ini.
Nah, oleh karena itu sebenarnya dalam kaitan dengan dinamika data ini,
Ini bukan sesuatu yang mengagetkan.
Karena dari awal kami menyampaikan setiap waktu di hari-hari ke depan.
Boleh jadi akan ada rekor-rekor baru.
Problem kita bukan di sini, bukan pada datanya.
Tetapi pada aktivitas kita secara sosial.
Tetapi juga ada kebijakan kita secara nasional.
Dan juga ada arah kita ini mau ke mana sebenarnya dalam penanganan pengendalian COVID.
Tadi saya sempat menyimak diskusi dengan pimpinan Jawa Barat dan berbagai pemerintah daerah.
Rupanya daerah ini memang lebih banyak berpikir tentang geliat ekonomi.
Tanpa disadari bahwa kasus kesehatannya.
Makin menjadi karena aktivitas sosial ekonomi, kematian juga terjadi secara linear dengan mortalitinya, morbiditinya tinggi, maka mortalitinya pun akan tinggi.
Nah, ini adalah situasi yang secara epidemiologis kami dari praktisi kesehatan dan kesehatan masyarakat sangat khawatir.
Bahkan nanti kalau kita lihat di awal Januari itu akan terjadi sebuah lonjakan besar tanda kutip karena kita akan menghadapi pilkada dan aktivitas libur akhir tahun, belum lagi tutup kerja kantor, banyak aktivitas yang terjadi dan seterusnya.
Dan memang ini menjadi PR dan kami tidak kunjung melihat bagaimana negara ini diarahkan dalam pengendalian COVID secara kuat gitu ya, walaupun kita apresiasi sudah banyak yang berbuat untuk penanganan COVID.
Pak Miko, ada tanggapan dari Anda, Pak, dari fakta dan juga angka yang muncul hari ini, meskipun ini mungkin delay data, tapi lagi-lagi paling tidak publik atau masyarakat melihat ini rekor baru lagi, rekor baru lagi, sehingga banyak yang bertanya-tanya bagaimana sebetulnya penanganan COVID-19 yang dilakukan oleh pemerintah atau mungkin oleh Satgas sendiri. Silakan Pak Miko.
Ya, jadi penambahan kasus sekarang merupakan rekor, tapi jangan dilihat itu adalah jumlah kasus baru.
Jadi ada kasus lama yang sebenarnya terjadi.
Keterlambatan validasi datanya begitu. Jadi keterlambatan validasi data dari provinsi atau dari kabupaten sendiri, kabupaten memvalidasi datanya di Satgas kabupaten atau kota, kemudian provinsi memvalidasi datanya di provinsi dari kabupaten atau kota, kemudian dilaporkan ke Kementerian Kesehatan atau Satgas.
Jadi bayangan saya sekarang ini terjadi kesalahan pada all new record begitu. Ada beberapa hal yang mungkin terjadi.
Satu adalah kabupaten ini antara laporan yang labnya dengan laporan kasusnya ada di mana. Jadi status labnya mungkin di kabupaten lain, tapi kemudian kasusnya di kabupaten yang lain begitu. Jadi itu yang perlu diverifikasi.
Jadi itu apakah menjadi catatan?
Kasus kabupaten itu atau yang melaporkan ke laboratoriumnya begitu. Itu menurut saya banyak terjadi kekeliruan karena laboratoriumnya berbeda dengan kasusnya.
Yang kedua mungkin ada kasus OTG yang masuk di dalam all new record. Sekarang kan yang dilaporkan adalah bukan OTG. Jadi pada waktu mulai pedoman kelima itu.
Kasus yang dilaporkan hanya kasus yang bergejala. Jadi mungkin perlu diverifikasi sejak pedoman itu berlaku, maka kemudian diverifikasi lagi berapa jumlahnya.
Nah, sekarang data yang sudah terverifikasi itu tambah begitu. Jadi penambahan ini karena pedoman yang baru Pak Hermawan.
Jadi karena pedoman yang baru ya mungkin ada penambahan.
Jadi banyak kasus yang tumpang tindih kemudian harus diverifikasi. Jadi menurut saya verifikasinya bukan hanya dari sekarang ini kan terjadi peningkatan dari dua provinsi yang terbanyak.
Jadi harusnya semua provinsi yang terbanyak melakukan verifikasi dan validasi data lagi, kemudian itu akan menjadi data yang stabil harusnya.
Stabil baik itu di.
Kabupaten atau kota dan di provinsi. Jadi jangan ada kesalahan lagi.
Pak Miko, artinya kita masih punya masalah soal data ini menjadi masalah yang juga cukup serius, tadi juga disoroti oleh Pak Hermawan.
Ya, ini karena pedomannya baru, pedoman Kemenkes baru dengan edisi 5. Jadi ada data kasus yang OTG yang seharusnya tidak tertangkap begitu.
Harusnya dilaporkan atau tidak begitu. Jadi itu yang menjadi kebingungan dari Satgas kabupaten atau kota begitu.
Satgas provinsi juga mungkin perlu ditetapkan oleh Kemenkes atau Satgas. Jadi Satgas nasional kita harus berdialog dengan Kementerian Kesehatan. Jadi menurut saya harus ada pertemuan antara Satgas nasional dengan Kementerian Kesehatan untuk membenahi data ini.
Oke, selain membenahi data, Pak, apa yang perlu dibicarakan antara Satgas dengan Kementerian Kesehatan, termasuk juga yang tadi Pak Hermawan sampaikan, atau banyak juga publik yang bertanya-tanya, bagaimana sebetulnya arah kebijakan, arah penanganan COVID-19 di Indonesia ini, karena sudah beberapa bulan tidak juga menunjukkan tren yang positif. Kita bahas di segmen berikutnya ya, Pak Miko dan juga Pak Hermawan. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Betul-betul memegang penuh kendali di wilayah masing-masing yang berkaitan dengan masalah COVID.
Dan juga yang berkaitan dengan masalah ekonomi.
Ada dua provinsi yang menurut saya perlu perhatian khusus karena peningkatan dalam
Minggu ini, dalam 2-3 hari ini peningkatannya sangat drastis sekali, yaitu Jawa Tengah dan DKI Jakarta.
Agar dilihat betul-betul kenapa peningkatannya begitu sangat drastis.
Saya ke Pak Hermawan dulu. Pak Hermawan, dari apa yang disampaikan Presiden tadi ini bahkan
Menyoroti dua provinsi khusus, apa yang Anda lihat, Pak, dari sorotan?
Pak Presiden ini?
Pertama, saya ingin menyampaikan bahwa Bapak Presiden sudah sering kali bernada tinggi ya.
Atau merasa tidak optimal ya kinerja dalam penanganan COVID ini.
Kita pernah mengingat beberapa waktu yang lalu bahkan Presiden menunjuk menteri khusus untuk menangani ini di 9 provinsi.
Dari dua provinsi yang disebut tadi, Jawa Tengah dan DKI Jakarta, sebenarnya itu juga masuk dalam provinsi prioritas yang dulu.
Bahkan jauh sebelum sekitar 2-3 bulan yang lalu kan Jawa Timur pernah menyalip DKI.
Dan akhirnya Jawa Timur terkendali.
Saya melihat di Jawa Timur malah bagus karena ada upaya berbasis komunitas yang memang sifatnya empowering.
Yang dilakukan oleh Jawa Timur, terutama untuk wali kota Surabaya. Kita apresiasi.
Di Jawa Tengah sebenarnya juga ada program Joko Tonggo ya.
Sebenarnya hanya tidak menjadi populer dan diharus utamakan.
Entah bagaimana pada level provinsi ini Pak Ganjar Pranowo pernah mensosialisasikan program ini.
Tetapi pada level kabupaten kota ini tidak populer.
Rupanya, sehingga Jawa Tengah ya, sorry, Jawa Tengah ini malah sangat tinggi kasusnya.
Khusus DKI Jakarta ini terjadi uniquely.
Memang Jakarta ini spesifik perlakuan dan spesifik juga karakternya.
Dan pada akhirnya saya ingin menyampaikan demikian bahwa sulit sekarang kita melakukan prioritas penanganan pada level provinsi tertentu.
Presiden harus mampu dan berani mengatakan harus ada evaluasi kebijakan secara menyeluruh, secara nasional.
Termasuk tim yang terlibat di dalamnya.
Dan kebijakan harus menyentuh nasional.
Karena tidak ada lagi batasan-batasan dalam mobilitas saat ini.
Akses antar daerah semua sangat terbuka.
Seluruh sektor kehidupan kita terbuka.
Jadi penanganan COVID ini tidak boleh lagi dilakukan secara parsial.
Termasuk pendekatan wilayah yang basisnya kabupaten kota atau provinsi, apalagi di Pulau Jawa.
Itu sudah benar tidak lagi efektif.
Nah, ini yang harus menjadi perhatian.
Hemat saya dan kami sudah mendiskusikan bahwa ke depan ini akan terjadi kasus besar.
Karena skala nasional ada pilkada.
Pada skala nasional akan ada libur dan cuti bersama.
Pada skala nasional terjadi aktivitas sosio keagamaan, sosio pariwisata, dan lain-lain.
Dan memang kebijakan tidak lagi bisa parsial.
Harus menyeluruh secara nasional.
Baik, Pak Miko.
Kebijakan ini harus national policy making.
Tidak lagi harus.
Tidak lagi kemudian secara parsial.
Apalagi mengantisipasi pilkada dan juga liburan panjang di akhir tahun.
Jadi kalau Satgas itu harus membenahi data dulu.
Jadi data itu harus benar-benar konsepnya harus aktual.
Jadi benar-benar faktual.
Jadi kita bisa melihat peningkatan kasus benar-benar terjadi di daerah.
Yang kedua adalah melihat indikator zona risiko.
Zona resiko atau ada 14 indikator.
Tapi tidak mampu diterapkan di bawah kabupaten atau kota.
Jadi kecamatan kita harus tentukan indikator apa yang digunakan.
Kemudian kelurahan atau RW.
Yang ketiga adalah bahwa kalau sudah ada pemetaan sampai ke tingkat bawah berarti ada prioritas.
Jadi menurut saya sih tingkat nasional tidak perlu.
Karena memang provinsi yang tinggi itu hanya provinsi yang tinggi sampai sekarang.
Masih ada 12 menurut saya.
Kemudian itu kita concern aja di provinsi tinggi.
Tapi tidak juga melupakan provinsi-provinsi yang lain.
Atau kabupaten atau kota lain yang masih ada kasus COVID-19-nya.
Kasus COVID yang masih sedikit kita isolasi dengan baik.
Kemudian provinsi provinsi atau kabupaten yang tinggi kita perlukan melakukan PSBM atau PSBB berskala.
Mikro atau tadi kecamatan atau kelurahan atau RW yang harus bisa dipetakan merah kuningnya atau orange dan hijaunya.
Maka itu harus ditukarkan kalau merah menjadi kuning atau hijau.
Jadi semua daerah yang tinggi harus menurunkan statusnya.
Jadi dari merah ke kuning atau kuning ke hijau.
Jadi semua serentak.
Tapi bukan berarti itu skala nasional.
Artinya secara parsial masih lebih tepat menurut Anda, Pak Miko, atau bagaimana?
Ya, kalau kita harus berjalan dua-duanya.
Tidak mungkin kita berskala nasional.
Karena kita akan melumpuhkan kegiatan ekonomi.
Jadi kira kira begitu.
Jadi kalau kita masih memprioritaskan dua-duanya.
Maka kegiatan ekonomi akan berjalan.
Kemudian kegiatan penanggulangan.
COVID juga berjalan.
Dan pasti akan berkurang.
Konsekuensi itu kita ambil.
Karena kita akan ada vaksin bulan Januari ini.
Bulan Juni 100 juta dosis.
Bulan Desember adalah 200 juta dosis.
Dan dunia sudah sepakat bahwa Desember 2021 mungkin kasus COVID akan menurun drastis di dunia. Oke, Pak Hermawan.
Ada tanggapan dari Anda, Pak.
Kalau secara nasional ini kemudian juga bisa berdampak terhadap ekonomi.
Lagi-lagi memang kita dihadapkan fakta bahwa tidak mungkin juga mengenyampingkan soal perekonomian tadi itu.
Ya, saya tidak bicara pada policy untuk PSBB ya.
Atau dalam bentuk lockdown yang ekstrim ya.
Tapi kita bicara pada evaluasi kebijakan dan penegakannya.
Bagaimana yang paling sederhana adalah kapasitas testing, tracing, treatment.
Apakah di seluruh daerah di provinsi Indonesia?
Ini ada 510 kabupaten kota ini dilakukan secara optimal.
Apakah pengawasan pemantauan di berbagai provinsi ini dilakukan secara optimal?
Kalau kita hanya terus fokus pada satu dua provinsi yang memang sekarang memuncaki kasus,
Sebenarnya itu nggak bawa makna apa apa dalam penyelesaian kasus ini.
Itu hanya artifisial.
Hanya menekan sementara, nanti muncul lagi di provinsi lain, naik lagi di provinsi lain.
Jadi semacam main tekan, tekan, tekan, tekan begitu.
Secara data akan indah.
Dashboard data akan indah.
Tetapi secara menyeluruh dalam permainan penanganan COVID ini.
Sebenarnya tidak akan menyelesaikan persoalan.
Karena terus terang memang.
Kalau ini yang konsepsi zona epidemiologis ini berhasil kita lakukan pada bulan keempat kelima,
Betul itu akan bermakna.
Tapi jangan lupa.
Sekarang kita ada di bulan ke-10.
Di mana local transmission, silent transmission terjadi di mana-mana.
Bongkahan besar di bawah permukaan dari dashboard data.
Ini kan hanya kerucut kecil saja.
Jadi dashboard data yang ada ini hanya kerucut kecil.
Di bawah itu terjadi under detected, under reported yang luar biasa.
Maka kalau masih pendekatan parsial kita lakukan di kota-kota besar.
Umumnya di Pulau Jawa seperti Jawa Tengah, Jawa Timur, dan DKI.
Sebenarnya tidak banyak maknanya dalam pengendalian COVID secara menyeluruh.
Nah, di daerah-daerah itu lack capacity itu terjadi cukup dalam.
Laporan terbatas, contoh saja.
Delay data yang sedang kita diskusi tadi aja bermasalah.
Kita ingin membenahi secara nasional ketika hanya mengintervensi sebagian untuk saat ini.
Karena kita sudah masuk bulan ke-10.
Maka pendekatan-pendekatan epidemiologis itu juga harus menemukan dinamikanya.
Tidak bisa lagi biasa-biasa saja.
Walaupun kita tidak menerapkan PSBB.
Tapi jangan lupa, jangan-jangan pilihan kita suatu waktu kita harus restart ya.
Ibarat kata kita mulai dari nol begitu.
Supaya kita mampu mengukur dampak kerugian ekonomi, kerugian sosial.
Dan budaya dari semua yang terjadi ini.
Tetapi tentu saja kita tidak ingin menyalahkan pihak tertentu.
Apalagi kita paham pemerintah sudah bekerja luar biasa.
Ekstra dan bahkan sulit kita mengatakan pemerintah terlena ya.
Bahwa pemerintah bekerja keras.
Tetapi bekerja keras harus juga diimbangi dengan arah juga yang tepat pada level.
Yang memang kita sadari.
Bahwa kasus hari ini ada di mana-mana.
Kejadian di mana para kepala daerah sekarang udah banyak yang terpapar COVID.
Pejabat-pejabat tiap hari kita mendapatkan informasi.
Seorang menteri, seorang gubernur, seorang wali kota, bupati.
Terjadi dan itu bayangkan pada level puncak kepemimpinan.
Itu terjadi terkonfirmasi positif.
Bagaimana di lapangan?
Bagaimana di tengah masyarakat yang permisif dalam protokol kesehatan.
Dan pada akhirnya.
Ini harus menjadi
Pemikiran kita secara makro juga.
Bahwa ada pendekatan epidemiologis.
Bagian dari penyelidikan epidemiologis.
Tugas para pakar untuk menelusuri tracing secara situasi step to step.
Tetapi ada sisi dari.
National policy dari sisi kebijakan dan advokasi.
Yang kita harus berpikir secara makro.
Hari ini juga kita tahu ada Menteri Tenaga Kerja.
Yang positif COVID-19, Ibu Ida Fauzia.
Pak Miko terakhir.
Pak Miko ke Anda.
Di depan mata ini Pak.
Pilkada di depan mata.
Survei orang yang terinfeksi COVID-19.
Jadi surveinya akan dilaksanakan bulan Desember.
Kemudian kita akan tahu.
Mana provinsi yang tinggi.
Mana provinsi yang rendah.
Maka kemudian dari survei tersebut.
Kita akan bekerja berdasarkan evidence.
Jadi tidak mungkin kita menyamaratakan.
Provinsi yang tinggi dan provinsi yang rendah.
Kita prioritaskan provinsi yang tinggi dulu.
Maka kita berpikir.
Kemudian di provinsi tinggi kita maksimal.
Kemudian di provinsi rendah kita akan.
Dioptimalkan dari apa yang ada.
Sudah ada di.
Kabupaten punya lab.
Kalau bisa memang.
Ke depan kita punya.
Kabupaten atau kota.
Jadi bukan sekarang.
Menurunkan kasus COVID-19.
Kasusnya akan tinggal 2.
Di Indonesia.
Pada bulan Desember 2000.
Di bawah dua.
Kita lakukan isolasi dengan baik.
Kita lakukan dengan baik.
Kita mau melakukan pilkada.
Kita tahu konsekuensinya.
Dua kali.
Prosedur yang aman.
Nah, juga libur panjang juga seperti itu. Kalau digunakan libur itu nggak salah, nggak ada yang salah dengan libur. Tapi ya masyarakat yang menggunakannya.
Mengikuti prosedur yang ada.
Liburan yang salah.
Dari dua kali.
Dari evaluasi tersebut.
Kita lakukan sesuatu.
Pada pemilihan suara.
Kalaupun ada efeknya.
Itu tidak ada penambahan 2.000.
Baik, Pak Miko.
Silakan Pak Hermawan.
Saya ingin menyampaikan.
Jangan sampai kita terus-terusan menyalahkan masyarakat.
Jangan sampai masyarakat juga jenuh dengan perilaku.
Bahwa kita mengingatkan untuk terus 3M.
Bahkan saya menyebutnya 4M.
Dan terbiasa mencuci tangan.
Menghindari keramaian apa pun bentuknya.
Menghindari kerumunan apa pun dan di mana pun tempatnya.
Ini harus menjadi M yang satu.
Untuk melengkapi 3M jadi 4M.
Paling penting begini juga.
Jangan sampai masyarakat seolah-olah terninamobokan dan berharap vaksin.
Vaksin itu tidak akan seindah konsepsi.
Vaksin ini persoalan yang multifaktor.
Di dalam komunikasi global dan juga proses layanan dan distribusi dalam negeri.
Jadi jangan sampai kita mendengarkan banyak informasi dari berbagai pihak.
Dan sebagai masyarakat fokus pada 4M.
Tetapi pemerintah juga punya tanggung jawab lebih.
Untuk mengevaluasi kebijakan dan program agar lebih terarah lagi.
Nah, ini yang menjadi kata kuncinya, Bung Ren.
Evaluasi untuk semua pihak.
Terutama juga untuk pemerintah.
Dan tentu kita berharap semua kebijakan dan juga kedisiplinan masyarakat.
Menjadi kunci untuk penanganan kasus COVID-19 di Indonesia.
Kita akan kawal bersama.
Pak Hermawan dan juga Pak Miko.
berkaitan dengan kasus covid sembilan belas di indonesia
Terima kasih banyak.
Bapak-bapak sudah berdiskusi.
Sangat menarik pada malam hari ini.
Terima kasih untuk waktunya.
Selalu, Pak Miko.
Pengacara Egy Sujana tidak memenuhi panggilan pemeriksaan.
Oleh Subdit Keamanan Negara Polda Metro Jaya.
Sebagai tersangka kasus makar saat pemilu 2019 yang lalu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.